Mas Riko tega melakukan ini.
Padahal Mas sudah janji sama aku.
Kok dari pagi mama gak lihat kamu?
Loh, kamu pagi-pagi ke mana emangnya?
Mano besuk teman Mano, Ma.
Dari kemarin Riko nggak pulang.
Emangnya dia ke mana?
Mas Riko lagi meeting di luar kota.
Pak Riko, Pak.
Pak Riko, sekarang Anda sudah bebas.
Dan sekarang Anda boleh pulang.
Kamu baik-baik aja kan?
Ini bukti cintaku untuk kamu.
Pak, aduh Pak.
Karena aku udah merepotkan pihak polisi.
Papa tahu kan kalau pembantu tuh kadang-kadang ya heboh sendiri.
Aku juga berani jamin kok kalau Pak Riko bukan orang jahat.
Dia baik sekali sama aku.
Anda.
Sangat beruntung karena Ibu Jessica telah mencabut tuntutannya.
Sekarang Anda tidak terbukti bersalah lagi.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Bu.
Terima kasih ya, Pak.
Jalan yuk.
Sering ketemu sama gebetan gue itu.
Siapa sih?
Perasaan gue pernah naik itu taksi deh.
Nanda, kamu ngapain sih? Oh, harusnya aku
Dong yang nanya Kak Reski lagi ngapain di depan sekolahan aku?
Oh iya. Ngapain kakak di sini ya?
Ya udah kalau gitu aku ke sana dulu ya, Kak. Teman-teman aku udah nungguin.
Riko, kamu tuh keluar kota kok nggak pamitan sama mama sih?
Aku boleh jujur gak sama mama?
Sebenarnya beberapa hari kemarin aku nggak keluar kota.
Sempat ditahan di kepolisian.
Tapi untungnya seseorang itu udah mengklarifikasikan semuanya. Jadinya ya.
Udah gak ada masalah lagi.
Aku mau kasih tahu sama mama.
Seseorang itu siapa.
Kebetulan orangnya ada di sini.
Tante apa kabar?
Aku sih dengar.
Kalau tante sekarang lagi kurang sehat ya?
Kenapa ya perasaanku jadi nggak enak seperti ini?
Mudah-mudahan nggak terjadi apa-apa.
Sama rumah tangga anakku.
Berilah hambamu kekuatan ya Allah.
Luruskan jalan suami hamba.
Kembalikan ia ke jalanmu ya Allah.
Balik dulu ya, Tante. Aku anterin.

tetep atau duit
Aku

Ini pelanggan pertama aku.
Dan aku nggak boleh menolak rezeki.
Permisi ya, Bu, ya. Iya.
Boleh saya panggil Nanda ke ruangan saya sebentar?
Sebentar ya, Bu ya.
Kamu ikut ke ruang BP.
Buat orang tua kamu.
Dan kamu diskors satu minggu.
Peraturan di sekolah ini.
Kalau telat membayar SPP.
Tolong orang tua kamu menghadap sama ibu.